Kobaran api dengan cepat melahap seluruh bangunan di Jalan Panyabungan, Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api semakin membesar dan sulit dipadamkan.
Gudang penyimpanan tabung gas LPG seketika ludes di lahap si jago merah.
Selain untuk gudang penyimpanan usaha gas LPG, lokasi juga dijadikan tempat tinggal pemilik usaha dan keluarganya. 6.
Unit mobil pemadam kebakaran yang diturunkan baru dapat menjinakkan si jago merah 5 jam kemudian.
Setelah api berhasil dikendalikan, polisi langsung melakukan penyelidikan dan menemukan 5 orang tewas terpanggang di lantai 2 rumah.
Penyebab kebakaran sendiri masih dalam penyelidikan petugas.
Rumah sekalian.
Rumah, tempat tinggal juga.
Katanya ada jual gas.
Iya, jual gas.
Ya Allah, selamatkanlah.
Keluarganya tahu, Bu?
Kebakaran ini terjadi di 4 bangunan, dua di antaranya rumah, satu bengkel, dan satu lainnya toko handphone.
Kebakaran empat bangunan milik warga di Jalan Ranu Klakah, Desa Klakah, Lumajang, Jawa Timur ini bermula dari konsleting listrik di sebuah bengkel.
Banyaknya sisa BBM membuat api dengan cepat membakar bangunan dalam bengkel.
Hingga akhirnya api juga menjalar ke dua rumah warga dan satu toko handphone.
proses pemadaman sempat terkendala karena di empat bangunan itu banyak material
Empat bangunan itu banyak material bangunan yang terbuat dari kayu.
Sehingga membuat api cepat menghanguskan setiap sudut bangunan.
Jadi TKP-nya ada di rumahnya Bapak Faisal.
Menjalar ke rumah ke sebelah barat, mencapai rumah ke 2.
Rumah Lukman Nasib sama Lukman Pai.
Terus dari Damkar sendiri tadi tiba jam 17.
Api baru berhasil dipadamkan setelah
Jam proses pemadaman.
Meski tidak ada korban jiwa, tetapi kerugian akibat kebakaran ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.